Fadila Rasa binti Ahmad Sultoni dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Seorang tahanan narkoba berinisial AK 24 tahun.
Melangsungkan pernikahan di Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Dengan wanita idamannya Selasa 1 Maret 2022 lalu.
Ijab kabul pun dilakukan di ruang penyidik.
Dengan disaksikan Kapolrestabes Surabaya.
Kombes Pol Ahmad Yusef Gunawan.
Setelah ijab kabul, mereka berdua resmi menjadi pasangan suami istri.
Yang sah di mata hukum dan agama.
Namun kebahagiaan kedua mempelai tersebut hanya berlangsung singkat.
Mereka berdua harus berpisah karena Aka kembali mendekam.
Di sel tahanan akibat kasus narkoba yang menjeratnya.
Aka ditangkap 8 Februari lalu.
Padahal ia berencana menikah awal Maret.
Penyidik memfasilitasi pernikahan AK.
Namun usai ijab kabul.
Ia tetap harus kembali ke tahanan.
Pelaksanaan akad nikah berjalan dengan lancar.
Dan setelah akad nikah, tersangka kembali ke tahanan.
Untuk menjalani proses hukum.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.